Jumlah utang pemerintah terus naik. Pada akhir Agustus 2018 total nilainya mencapai lebih dari 4.300 triliun rupiah.
Lalu dari mana sajakah utang-utang ini berasal?
Menurut data Kementerian Keuangan, di sepanjang tahun 2017 hingga Februari 2018 saja,
Total hutang Indonesia hampir mencapai 400 triliun rupiah.
Di mana utang ini didapat salah satunya dari pinjaman bilateral.
Lima besar negara donor utang Indonesia di peringkat pertama adalah Jepang dengan nilai hampir 200 triliun rupiah.
Jerman di posisi kedua dengan 32,07 triliun.
Perancis dengan nilai hutang 29,87 triliun.
China di posisi keempat sebesar 18,09 triliun.
Dan Amerika Serikat 7,57 triliun rupiah.
Sementara dari pinjaman multilateral.
Tiga besar lembaga yang memberikan utang.
Antara lain, World Bank menempati posisi pertama pemberi hutang sebesar hampir 250 triliun.
Asian Development Bank sebesar 130 triliun.
Selain pinjaman multilateral dan juga pinjaman bilateral,
Ada pula pinjaman yang diberikan sebuah negara melalui lembaga keuangannya.
Kepada BUMN dan juga pihak swasta di Indonesia.
Ada pula satu negara yang memberikan pinjaman cukup besar dengan skema ini.
Total nilai mencapai 650 triliun rupiah yang diberikan pada proyek.
Dengan jangka waktu sesuai dengan masa proyeknya.
Pinjaman ini diberikan pada proyek infrastruktur seperti kereta cepat Bandung-Jakarta.
LRT, Jalan Tol Trans Sumatera, dan pembangkit listrik 35.000 megawatt.
Hingga saat ini pemerintah masih percaya diri dengan skema pembayaran hutangnya yang cukup baik.
Selain harus tetap mempertahankan kestabilan makroekonomi.
Yang harus diperhatikan adalah jangan sampai komitmen utang baru dipakai untuk membayar utang lama.
Atau gali lubang tutup lubang.
Ruli Kurniawan, Jakarta.